Bayi mungil berjenis kelamin laki-laki yang baru lahir ditemukan dalam kondisi hidup di tepi aliran Sungai Citarum, Bekasi, Jawa Barat.
Diduga bayi malang ini sengaja dibuang orang tua yang tidak menginginkan kehadiran sang bayi.
Bayi mungil berjenis kelamin laki-laki ini ditemukan warga di tepian Sungai Citarum, Cabang Bungin, Bekasi, dalam kondisi terbungkus kardus.
Warga yang menemukannya pada Minggu siang langsung melapor ke polisi yang kemudian membawanya ke Puskesmas Cabangbungin.
Saat ditemukan, sang bayi masih dalam keadaan sehat, dengan tali pusar masih menempel.
Diduga bayi yang memiliki bobot 3,3 kg dan panjang 50 cm ini sengaja dibuang orang tuanya sesaat setelah dilahirkan.
Sampah atau hanya pinggir kali aja gitu? Enggak, di pinggir kali. Kardus, kata pakai kardus. Pengakuan ini sih yang warga bilang di kardus ditemuinya. Oh, di kardus. Tanggul. Tapi kalau dilihat dari kondisi bayinya gimana, Bu? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Sehat. Apa sih jenis kelaminnya? Laki-laki. Laki-laki. Laki-laki.
Kini sang bayi dirawat oleh tim medis Puskesmas Cabang Bungin.
Sementara polisi masih memburu kedua orang tua yang tega membuang darah dagingnya sendiri.
Dedy Beben, Bekasi.